Menjalani masa penghukuman dan mendekam di dalam penjara memang tidak akan pernah jadi pilihan bagi para ibu.
Namun sebagai ibu terjerat hukum sering kali dilematis ketika memilih untuk jauh dari buah hati atau membawa serta anak di masa penebusan dosa.
Berikut liputan tim CNN Indonesia di Lapas Khusus Perempuan.
Pemandangan berbeda nampak di lembaga pemasyarakatan perempuan ini.
Di balik tembok besar yang membatasi antara warga binaan pemasyarakatan dengan masyarakat,
Terdapat langkah-langkah kecil yang meramaikan suasana lapas kelas 2A Malang.
Para balita ini bahkan menjadi hiburan untuk warga binaan yang sedang menjadi pesakitan.
Yang tidak berbuat salah.
Namun turut mendapat masalah.
Adalah situasi yang dialami para bayi di dalam lapas mengikuti ibunya yang sedang menjalani masa hukuman.
Menurut Peraturan Pemerintah Republik Indonesia Nomor 32 Tahun 19.
Anak dari warga binaan diizinkan untuk dibawa ke dalam lapas.
Ataupun yang lahir di dalam lapas paling lama sampai umur 2 tahun.
tidak hanya ibu dengan bayi
Tidak hanya ibu dengan bayi.
Vina menjadi salah satu contoh calon ibu yang menjalani masa kehamilan di dalam lapas.
Saat ditangkap oleh pihak polisi akibat kasus narkoba.
Vina mengandung dengan usia kehamilan 1 bulan.
Usia Vina masih 18 tahun.
Ia berjuang untuk fokus pada kesehatan diri dan kesehatan bayi di kandungannya yang berusia 28 minggu.
Aku sih lebih intinya aku nggak, udah nggak ini sih, nggak.
Maksudnya nggak udah terbiasa maksudnya.
Kalau dulu awal masih kaget lah.
Belum bisa nerima keadaan ya.
Kenyataan berenang sih belum bisa, tapi sekarang sudah terbiasa.
Mungkin karena banyak yang di sini kan sudah lama.
Ada yang udah punya anak, melahirkan di sini.
Mereka sering banyak sharing sama aku.
Jadi aku belajar banyak dari mereka.
Dewi membawa sang buah hati karena keadaan keluarga yang tidak memungkinkan mengurus putra ketiganya ini.
Anak ketiga ini lahir saat ia sedang menjalani hukuman.
Dewi yang divonis 5 tahun akan berpisah dengan putra satu-satunya saat ia berusia 2 tahun.
Sebenarnya ya berat, umpama anaknya pulang, terus ya pasti rindu.
Di luar sama ibu.
Lembaga Pemasyarakatan kelas 2 Malang saat ini menampung 12 ibu dengan balita.
Di tengah keterbatasan pemenuhan nutrisi,
Layanan kesehatan ibu dan anak menjadi salah satu perhatian dari petugas lapas khusus perempuan ini.
Dan serupa juga terjadi di Lembaga Pemasyarakatan Kelas 2 Tangerang.
Yang menampung 11 ibu dan balita dalam satu blok, yaitu Pavilion Anggrek.
Ya, penghuni lapas menilai lapas dengan luas sekitar 6 hektar ini layaknya pavilion.
Luasnya institusi pembinaan ini menjadi tempat bermain untuk para balita.
Baik bermain di sekitar tempat yang disediakan maupun berkeliling di sekitar kawasan seri lapas.
Seperti tidak ingin kehilangan harta paling berharga.
Berupa waktu bersama putri ketiganya.
Wilma memilih membawa sang buah hati yang sebenarnya lahir di luar penjara.
Wilma ditahan saat putrinya itu berusia 1 tahun.
Seolah terbelenggu rindu, putrinya terus menangis saat terpisah oleh tembok penjara.
Tapi satu malam itu dia nangis.
Dia nangis nggak tidur sampai jam 3.
Pagi. Terus suami saya cerita, ini anak udah dikasih susu, udah dikasih apa, mata.
Kenyang perutnya, kantuk berat, matanya udah ini, tapi dia nggak mau tidur juga ya.
Mungkin karena terbiasa tidur ASI kan, dia masih ASI kan.
Akhirnya saya coba menghadap ke register ya.
Bahwa kondisi saya seperti ini diizinkan.
Dan setelah memang pertimbangannya harus dipikirkan matang-matang.
Bahwa dengan segala efek buruk baiknya itu buat anak saya seperti apa tumbuh.
Warga binaan pemasyarakatan yang sedang menjalani penghukuman.
Sejatinya hanya kehilangan hak kemerdekaannya.
Akan tetapi, keputusan untuk membawa serta buah hati ke dalam lapas.
Menjadi sebuah dilema ibu yang terjerat hukum.
Dengan pengalaman dan nilai yang akan diserap oleh anak.
Nah, yang segera kemudian menjadi pertanyaan adalah begini.
Kira-kira apa ya yang akan dibawa oleh anak-anak ini nanti ke usia yang lebih besar?
Bagaimanapun juga kan stimulasi, kemudian ruang untuk tumbuh kembang.
Rasa aman ya, kemudian pemenuhan kebutuhan-kebutuhan yang mendasar di anak.
Mulai dari umur yang sangat muda sampai usia perkembangan yang selanjutnya itu.
Menjadi bagian dari hak asasi anak.
Berdasarkan data Direktorat Jenderal Pemasyarakatan,
Terdapat lebih dari 11.000 narapidana perempuan yang tersebar di seluruh Indonesia.
Hingga bulan Juli 2019.
Terdapat 70 bayi yang secara aktif turut tinggal bersama ibunya di dalam lapas.
Melalui peraturan pemerintah pasal 20 ayat 5 Undang-Undang Pemasyarakatan.
Terdapat layanan kesehatan untuk anak yang berada di lapas.
Secara anggaran, diakui Direktorat Jenderal Pemasyarakatan masih terbatas.
Satu hari mereka tidak menjalankan di dalam gitu.
Keluar di panti sosial. Setelah anak dalam usia tertentu baru masuk lagi.
Ini bukan tidak mungkin kita bisa usulkan.
Sehingga benar-benar si bayi ini punya kesempatan yang lebih tepat bersama dengan ibunya.
Usia emas itu betul bisa dinikmati oleh si bayi.
Walaupun ibunya sedang berhadapan dengan hukum, sedang bermasalah dengan hukum.
Dekap Bunda dalam sekap penjara merupakan salah satu kabut penyesalan.
Bahkan bagian terburuk kehidupan para ibu yang tersesat.
Mereka memahami bahwa waktu adalah harta yang terus berkurang.
Tim Liputan CNN Indonesia.